Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono dikabarkan telah menghubungi Presiden Joko Widodo terkait kondisi kesehatannya dan akan berobat ke luar negeri.
Pihak Istana Kepresidenan mengaku komunikasi dokter kepresidenan dengan pihak dokter di negara tujuan tempat SBY akan menjalani perawatan juga telah dilakukan.
Istana juga mendoakan kesehatan untuk SBY.
Hal ini disampaikan staf khusus Mensesneg, Faldo Maldini, dalam video singkat yang dibagikan kepada wartawan Selasa siang.
Faldo menjelaskan dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 1978 telah mengatur penanganan kesehatan bagi presiden dan mantan presiden.
Termasuk Perpres nomor 36 tahun 2014 tentang dokter kepresidenan bagi presiden dan mantan presiden.
Menurutnya, dokter kepresidenan diperbolehkan untuk membentuk tim yang ikut menangani masalah kesehatan secara spesifik kepala negara dan mantan kepala negara. Menunggui Lavani ingin menjelaskan.
Aturan mengenai dokter kepresidenan diperbolehkan.
Untuk membentuk tim yang menangani masalah-masalah spesifik kesehatan kepala negara dan mantan kepala negara.
Masalah seintensif apa penanganan dan sespesifik apa penyakitnya, dokter yang lebih berwenang menjelaskan.
Sejauh ini, komunikasi dokter kepresidenan dan pihak dokter di negara tujuan tempat berobat telah dilaksanakan.